Presiden Joko Widodo mengingatkan kondisi ekonomi di tahun 2021 ini masih dihantui ketidakpastian.
Namun Presiden menargetkan pertumbuhan ekonomi di tahun 2021 ini berkisar 4,5 hingga 5,5%.
Dalam pidato nota keuangan yang disampaikan Presiden pada Jumat sore,
Presiden Joko Widodo mengingatkan masyarakat untuk bersiap-siap menghadapi tahun 2022.
Presiden Jokowi merinci target tingkat pertumbuhan ekonomi ini harus selaras dengan program pemulihan ekonomi.
Jokowi juga menambahkan kebijakan relaksasi defisit sebesar 3% ini masih dibutuhkan.
Defisit anggaran direncanakan sebesar 5,5% dari produk domestik bruto atau sebesar Rp971,2 triliun.
Defisit ini lebih rendah dari tahun lalu atau sebesar Rp1.039 triliun.
Saat ini kita juga harus fokus mempersiapkan diri menghadapi tahun.
Ketidakpastian global maupun domestik masih akan terjadi.
Program pemulihan ekonomi akan terus dilanjutkan bersamaan dengan reformasi di berbagai bidang.
Kebijakan relaksasi defisit melebihi 3% dari PDB masih diperlukan dengan tetap menjaga kehati-hatian, kredibilitas, dan kesinambungan fiskal.
Rancangan kebijakan APBN 2021 diarahkan.
Untuk pertama, mempercepat pemulihan ekonomi nasional akibat pandemi COVID.
Kedua, mendorong reformasi struktural untuk meningkatkan produktivitas, inovasi, dan daya saing ekonomi.
Ketiga, mempercepat transformasi ekonomi menuju era digital.
Serta keempat, pemanfaatan dan antisipasi perubahan demografi.